Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Masih soal klaim ataupun adu klaim pembangunan infrastruktur di era ataupun di rezimnya Pak Jokowi dan juga di rezim ataupun eranya Pak SBY.
Saya mau ke Mas Adi dulu, baru nanti saya beri kesempatan ke Bang Adian untuk mengklarifikasi data tadi ya.
Mas Adi, ini saling klaim kemudian saling minta diakui kritikan soal infrastruktur yang disampaikan oleh Mas AHY.
Apa yang Anda lihat? Apa yang sedang dilakukan oleh Demokrat? Apakah ini gimmick politik? Apakah ini manuver untuk bisa mengambil elektoral dari suara?
Seperti apa, Mas?
Ya, saya ingin komentar dua hal. Pertama, Demokrat ini memang sepertinya pemanasan untuk menuju 2024.
Kenapa ngomong sekarang? Kenapa tidak 2014 sampai 2019 misalnya?
Diomongkan soal bagaimana misalnya kontribusi SBY dalam pembangunan infrastruktur.
Kenapa saya sebut ini sebagai upaya momentum 2024?
Satu ya, tujuan kan sederhana, ingin menunjuk bahwa pemerintahan saat ini yang dibangun oleh Jokowi itu mayoritas juga sudah dilakukan oleh Pak SBY, kan itu.
Sementara kita tahu bahwa salah satu jualan politik yang dimiliki oleh Jokowi adalah infrastruktur yang maksib.
Bahkan dari survei yang kita tampilkan tadi, kondisi apa pun di negara ini, kalau ditanya soal Jokowi, tingkat kepuasan pertama adalah infrastruktur.
Jantung politik yang dimiliki oleh Jokowi itulah.
Yang sebenarnya ingin disasar oleh Partai Demokrat.
Satu sisi ingin bilang bahwa jantung kepuasan publik terhadap Jokowi itu sebenarnya dilakukan oleh SBY.
Indonesia saat ini tidak sedang baik baik saja karena hanya sebatas gunting pita.
Maka kalau ingin Indonesia jauh lebih baik untuk 2024, pilihlah Partai Demokrat dan pilihlah AHY.
Jadi ini strategi elektoral.
Betul, ini kan jualan politik.
Terlalu jauh Itu jualan politik, itu pertama.
Yang kedua, percuma nih sebenarnya di antara kita ini sebenarnya ngomong tentang angka-angka.
percuma dalam arti
Percuma dalam arti publik itu nggak ngerti seberapa panjang jalan tol yang dibangun oleh Jokowi, dibangun oleh SBY, dibangun oleh Mbak Mega dan seterusnya.
Ini adalah konsumsi elit, nak.
Ini jelas konsumsi elit, konsumsi teman teman politisi yang siap bertanding di 2024.
Ini kan secara umum sebenarnya ingin menyasar para pemilih rasional.
Pemilih pemilih yang berharap memilih AHY, pemilih Demokrat berbasiskan preferensi politik kinerja.
Orang itu memilih pemimpin, memilih partai satu.
Kelihatan merakyat, sederhana, apa adanya.
Dan suka ngasih bantuan sosial.
Jadi kalau bicara tentang rekam jejak, soal apa yang sudah dilakukan, orang tidak melihat itu.
Karena masyarakat secara umum itu adalah mereka yang pola pikirnya pendek, sederhana, dan apa yang mereka rasakan.
Jadi ini strategi elektoral untuk meraih ataupun menggait suara-suara pemilih rasional.
Betul, ini nggak mungkin tujuannya ingin masuk surga, nak.
Ini diomongkan 2022 udah tahun politik.
Kalau ingin masuk surga.
Mestinya diomongkan 2014 yang lalu.
Saya sebenarnya setuju nih dengan Mas Jansan.
Bahwa apa pun yang dibangun di negara ini memang jerih payah di negara ini.
Salah, saya berapa kali misalnya beberapa tulisan menarik ya.
Misalnya tol Trans Sumatera.
Antara Bung Karno, antara SBY, antara Jokowi.
Dan sustainability ke depan.
Menurut saya ini tidak perlu diributkan.
Di sini ada kok.
Ya semoga pasca diskusi kita ini itu.
Safnya kita luruskan lagi semuanya.
Ini butuh pengakuan ke publik.
Bahwa Demokrat itu pernah besar dan berjaya.
Dan segala sesuatunya jauh lebih baik dari sekarang.
Ini yang saya sebut sebagai jualan politik.
Tinggal kuat kuatan nantinya.
Nah, yang kita tunggu sebenarnya adalah.
Bahwa soal politik infrastruktur.
Baik yang dilakukan oleh kubu pemerintah ataupun Demokrat.
Sudah jelas tuh SBY berapa ratus kilo.
Jokowi berapa ratus kilo.
Sehingga anak bangsa mahasiswa itu sudah bisa mengukur.
Siapa sini yang suka klaim?
Jadi by data aja ya.
Kalau begini, saya suruh mahasiswa.
Untuk meneliti tentang politik infrastruktur.
Nggak ada datanya.
Tidak komprehensif, yang ada hanya.
Klaim-klaim dari para elit.
Sementara dari Menteri PUPR misalnya.
Itu tidak memadai juga.
Makanya misalnya pembangunan infrastruktur versi Demokrat.
Pembangunan infrastruktur versi Jokowi.
Akan dilihat secara transparan.
Itu kalau pikiran rasional.
Tapi kalau pikiran yang tidak rasional.
Siapa yang datang di akhir.
Itulah yang dipilih.
Oke, sebelum ke Bang Jansen.
saya mau ke bang adian
Tadi Anda ingin mengklarifikasi apa?
Tiga hal yang mau saya klarifikasi.
Pertama tentang Jati Gede.
Tapi itu saya ucapkan.
Kan bahwa itu bukan semuanya dibangun di zaman SBY.
Tapi relokasi sudah dilakukan sejak tahun 80-an.
Kembali lagi nggak rakyat itu?
Karena itu baru 2007 tuh dibangun lagi.
Itu.
Saya selesaikan, Jansen.
Ya, silakan, silakan.
Enggak, maksudku biar lurus saja.
Kalau selalu terlalu sering motong ucapan orang itu.
Itu ekspresi kepanikan ya.
Oke, silakan, silakan.
Nah, yang kedua misalnya soal G20.
G20 pertama itu 99 di Jerman.
KTT pertamanya 2008.
Biar publik menilai.
Kita kan bicara pertemuan pertama.
Nah, kemudian misalnya soal jalan tol terpanjang.
Jalan tol terpanjang tadi bukan Cipali.
Tapi Bakauheni terbangi.
Nah, dari beberapa menit kita berbicara di sini.
Kita lihat siapa yang doyan mengklaim.
Nggak ada.
Mengklaim pelopor.
G20 mengklaim.
Betul yang dibilang tadi sama abang kita ini.
Jalan Trans Sumatera itu digagas oleh Bung Karno.
Dibangunlah Jokowi 2015.
Jadi 2014 itu zaman SBY apa?
Bikin perpres doang.
Tapi apa gitu kita permasalahan?
Dia menjadi masalah ini ketika AHY bicara.
Kalau menurut saya begini.
Supaya tidak ada masalah-masalah lain.
Ahy jangan bicara lagi deh.
Silahkan Bang Jansen ditanggapi.
Ya, pertama tidak ada hak Adian.
Ini kan tokoh demokrasi di masa.
Masa kemudian orang dilarang-larang untuk bicara begitu.
Ini tokoh demokrasi ini.
Sama seperti kalau aku.
Sebentar, Bang.
Kan salah tuh. Ini.
Jadi dia mengkhianati DNA-nya sendiri begitulah.
Tapi aku tahu itu kepleset lah begitu dia.
Jadi yang kedua kita ini kan apa ya?
Partai yang legal di Indonesia ini.
Jadi boleh saja ngomong apa pun begitu.
Sama seperti waktu Pak SBY berkuasa begitu.
Ya, teman-teman PDIP silahkan ngomong.
Misalnya BLT itu.
Itu membuat rakyat jadi apa namanya itu.
Termehek-mehek begini semua segala macam begitu.
ya pak tanya
saya dipakai lagi
Saya nggak ada masalah.
BBM jangan dinaikkan begini begini begitu.
Misalnya kawan-kawan ini kan partai anti BBM nggak boleh naik.
BLT nggak boleh ada.
lain lain segala macam
Tapi nggak apa-apa begitu dia.
Tetapi kalau soal nggak boleh ngomong itu janganlah begitu.
Biar bisa kita jawab dong.
Yang kedua, sekali lagi saya ingin menekankan begitu ya.
Kami itu hanya meluruskan begitu dia.
Jadi jangan kemudian juga ada pikiran publik di luar sana.
Karena kan gema yang besar hari ini di luar kan seakan-akan Indonesia ini baru dibangun di masa Pak Jokowi kan begitu.
Itu nggak benar.
Semua pemerintahan punya peran.
Membuat Indonesia kita seperti hari ini.
Itu baru keren.
Jadi harmonilah kita.
Oke, silakan Bang Adian.
Setelah ini saya soalnya mau ganti.
Kalau kemudian kita bicara tanpa data.
Kalau kemudian ketiadaan data itu menciptakan.
Kalau kemudian itu menciptakan saling berkompetisi yang tidak sehat antara yang mantan dan yang sedang berkuasa.
Apa perlu bicara?
Menurut saya jangan.
Kalau mau bicara, kuatkan datanya.
Dia bandingkan dulu tentang BBM.
Ternyata zaman SBY menaikkan 254%.
Zaman Presiden Jokowi menaikkan 54%.
Loh, persentase itu.
Zaman SBY menaikkan.
Tapi tetap naik juga BBM.
Bukan soal tetap naik.
Tapi besarannya berbeda.
habis beriksa aku jawab ya
Perjuangan menolak juga.
Kalau kemudian naiknya 254%.
Ya harus ditolak dong.
Artinya kalau nanti BBM naik lagi.
Partai Anda akan menolak juga?
Apalagi kalau kemudian dibandingkan dengan upah minimum saat itu.
Oke, silakan Bang.
Aku ambil datanya.
Kalau begitu jangan kau minta jeda dulu biar.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Tetap bersama kami di Political.